Aden Purbaya.
Aden teh sudah pulang?
Mana Nyai Guru dan murid-muridnya?
Mana aku tahu, Paman.
Aden, Nyai Guru teh.
Untuk menyelamatkan Aden.
Aku telah menzalimi diriku, ya Allah.
Ampunilah ya Allah.
Semua makanan yang ada di sini.
Sudah kembali seperti semula.
Jangan lupa bersyukur, Paman.
Dan mulai sekarang.
Jangan lagi bersikap pelit kepada orang lain.
Dan jangan segan membantu orang lain.
Yang kesulitan, Paman.

sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kenapa tidak ada satu orang pun yang jaga di sini?
Guru, sebaiknya kita harus berhati-hati.
Jangan-jangan mereka sudah memasang perangkap.
Nyi Endang Suketi, selamat datang di Puri Bintang Utara.
Suatu kehormatan bagiku. Ketua Padepokan Argaliwung sendiri yang datang ke sini.
Maaf kalau penyambutan ini kurang menarik.
Dewi Lanjar, cepat lepaskan putraku Purbaya.
Sedikit saja kau berani menyentuh kulit putraku.
Ingat, aku tidak akan segan-segan membalas kebiadabanmu.
Tenang, Nyi Endang Sekartini. Tidak ada yang sia-sia di dunia ini.
Kau serahkan dulu kitab Patraikma kepadaku.
Lalu aku akan menyerahkan putramu dengan selamat.
Aku tidak akan pernah memberikannya kepadamu.
Baiklah, kau menantang.
Jadi kau lebih memilih anakmu mati.
Licik sekali kamu.
Ingat Dewi Lanjar, sebelum kau berani menyentuh putraku.
Aku yang akan meringkus kamu.
Dia yang menculik Purbaya.
Jurus Patra Hikmah tingkat pertama.
Aku ingin tahu apakah jurus itu mampu mengalahkan.
Jurus tingkat satu tidak bisa mengalahkan Raka Dewi Lanjar.
Aku harus menggunakan jurus tingkat dua.
Patra.

Paman.
Aku harus menyerangnya kembali sebelum ia siaga.
Cepat bebaskan putraku Dewi Lanjar!
Sebelum aku merubah pikiranku dan tidak akan mengampunimu.
Inilah Patri tingkat keempat.
Dewi Lanjar, kau benar-benar licik.

Kau masih menguasai jurus tingkat itu.
Bukankah kau sudah bersumpah akan memusnahkan jurus itu di hadapan guru?
Aku mengaku salah.
Aku sudah berusaha mencuri kitab Patra Hikmah, Guru.
Tapi musnahkan semua ilmu kanuragan yang kau miliki.
Aku mohon kepadamu.
Musnahkan jurus yang aku ajarkan padamu.
Ada ucapan.
Aku telah mengelabui guru dengan menotok diriku sendiri.
Guru memang mudah untuk ditipu.
Ternyata benar kata ayahku.
Ular tetap saja ular.
Cepat kau musnahkan jurus itu.
Kau tidak bisa memaksaku, Endang Sukati.
Aku sudah menguasai jurus Patraikma tingkat keempat.
Kau baru menguasai jurus tingkatku.
Jurus Patra yang tingkat kelima.
Rupanya sekarang kau sudah menguasai jurus.
Sekarang hadapi aku.
Celaka.

makan asin aku
aku tak tahu ini apa
Astagfirullahaladzim, paman jatuh. Aduh.
Euleuh euleuh. Aden Purbaya, Aden teh ngagetin paman saya.
Tapi Aden teh sudah pulang, mana Nyai Guru dan murid-muridnya?
Hah? Mana aku tahu, Paman.
Euleuh euleuh Aden. Nyai Guru teh dan muridnya ke sana untuk menyelamatkan Aden.
Memang waktu itu aku diculik, Paman. Tapi aku diselamatin sama Kak Rara.
Itu Karara, Paman, yang telah menyelamatkan aku.
Terima kasih sudah menyelamatkan.
Raden Purbaya. Sebenarnya teh siapa nama Nimas?
Nama aku Rara.
Maksudnya teh Rara Santang, putri Prabu Siliwangi yang diusir dari Kawali.
Sudahlah, Paman, jangan dibicarakan pengusirannya.
Nimas Rara Santang.
Ampun Mas, ampun.
Tidak sepantasnya manusia menyembah sesama manusia.
Hanya Allah lah yang pantas.